Prajurit ambil bagian dalam latihan antar kecabangan TNI Angkatan Darat di Martapura, Sumatera Selatan.
Selain personel infanteri, TNI AD juga mengerahkan sejumlah tank Leopard dan helikopter tempur.
Sejak Kamis pagi, kawasan pusat latihan tempur TNI AD di Martapura, Sumatera Selatan.
Setelah dipenuhi ribuan prajurit dan peralatan tempurnya.
Mereka akan melakukan latihan puncak antar kecabangan TNI Angkatan Darat.
Latihan dimulai dengan serangan helikopter tempur Mi-35.
Serangan ini ditujukan untuk menghancurkan musuh di markasnya.
Selanjutnya, serangan dilakukan oleh prajurit infanteri dibantu dengan tank Leopard.
Namun musuh yang memiliki tank juga menghambat gerak pasukan TNI AD.
Ledakan demi ledakan menghantam tank Leopard.
Tank Leopard pun membalas tembakan tank musuh.
Hasilnya, semua tank musuh.
Gempuran infanteri dan kavaleri membuat musuh terdesak mundur.
Untuk menghantam musuh yang tengah mundur, komandan tempur memanggil helikopter yang membawa meriam.
Meriam itu kemudian ditembakkan untuk membinasakan musuh dari kejauhan.
Selanjutnya datang pula serombongan helikopter untuk mengangkut pasukan.
Mereka ditugaskan mengejar sisa-sisa musuh yang melarikan diri.
Demikianlah skenario tempur yang dijalani pasukan dari Brigade Infanteri Raiders 13 Divisi 1 Kostrad.
Latihan ini sendiri merupakan puncak dari seluruh latihan yang dijalani.
di tiap raja perang
Prajurit TNI Angkatan Darat dalam setahun terakhir.
Untuk diketahui bahwa latihan puncak ini adalah merupakan akumulasi.
Ini merupakan puncak dari seluruh siklus latihan TNI Angkatan Darat ya.
Yang dimulai dari tingkat perorangan, tingkat regu, tingkat peleton, ya, tingkat kompi, tingkat batalion, tingkat brigade.
Mulai dari masalah-masalah yang teknis, taktis sampai dengan gladi lapangan seperti yang kita lihat pada saat ini.
Latihan tempur ini juga boleh disaksikan warga sipil.
Aksi berbagai alutsista TNI AD membuat warga berdecak kagum.
Senang sih, bangga ya kan di sini.
Berarti ya mudah-mudahan semakin maju lah ya. Bangga.
Bangga, bangga, bangga TNI lah.
Intinya TNI itu adalah suatu pahlawan.
Untuk Indonesia ini.
Total ada sebanyak lebih dari 2.700 personel TNI AD yang dikerahkan dalam latihan kali ini.
Selain personel, TNI AD juga mengerahkan 12 unit tank Leopard,
Meriam sesar.
Rudal artileri pertahanan udara jenis Mistral.
Serta sejumlah alutsista pendukung lainnya.
Banyak yang menyebutkan latihan adalah kesejahteraan prajurit.
Melalui latihan yang bertingkat, berjenjang, dan berulang seperti inilah.
Iwan Hermawan, Martapura.